Ya, Pak, ini mungkin sebagian masyarakat belum aware begitu dengan pengelolaan sampah yang dilakukan oleh KLHK.
Sebetulnya apa Pak praktiknya selama ini yang dilakukan oleh KLHK dan juga pengelolaan sampah KLHK?
Ya, kalau kita lihat undang-undang itu kan ada dua ya dalam mengelola persampahan.
Secara mendasar. Pertama adalah pengurangan sampah dan yang kedua adalah penanganan sampah.
Jadi kalau kita bagi itu juga bisa bicara hulu dan hilir gitu, upstream dan downstream.
Yang menjadi penting memang adalah juga pada saat ini.
Kalau masa lalu kan kita selalu persoalan sampah itu diserahkan ke persoalan hilir saja.
Itu kan lebih banyak penanganan.
Sekarang nggak bisa lagi karena memang persoalan sampah ini memang menjadi persoalan yang sangat serius.
Sehingga memang sisi pengurangan ini juga menjadi penting.
Begitu loh dalam pengelolaan sampah.
Kalau bicara pengurangan dalam undang-undang itu kan ada tiga.
Pertama adalah pembatasan sampah itu sendiri atau pencegahan terjadinya sampah itu sendiri.
Yang kedua adalah mengguna ulang sampah itu sendiri, yang tadinya sampah bisa kita gunakan ulang berkali-kali.
Sehingga dia tidak menjadi langsung menjadi sampah.
Dan yang ketiga adalah daur ulang.
Jadi bagaimana menjadikan sampah itu menjadi produk-produk lain atau menjadi sumber.
Daya buat produk-produk lain.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.